Jadi juga lo beli TV.
Nah, itu brosur buat apaan?
Ini brosur TV.
Buat gue kasih lihat ke bini gue.
Biar dia tahu kalau TV itu mahal.
Saya ke terminal dulu ya.
Ntar kalau gue jadi nikah sama si Mae.
Terus kita berdua ada umur.
Gue pengen dah ngajak si Maya jalan-jalan ke luar negeri.
Lihat negeri tetangga, Rod.
Nikah aja belum.
Ke Mekah juga belum.
Lu udah ngayal ngajak jalan-jalan si Mai ke luar negeri.
Emang kalau keluar negeri lu bisa bahasa Inggris?
Cerita dulu aja atuh, Mot.
Siapa tahu saya bisa bantu.
Pipi udah deket rumah kok.
Saya udah buru buru pulang.
Udah ditungguin sama istri dan bapak saya buat makan siang.
Kan saya belum selesai kan ceritanya.
Umpan gua dimakan.
Roman-romannya ikan gede nih.
Alah, ditarik dulu.
Nyangkut sendal putus.
Lumayan buat makan pepes ntar malam.
Umpan gue dari tadi kagak dimakan-makan ikan.
Lu aja kali, Rod, yang apes.
Kita pulang aja yuk.
Kaki gue udah pegel dari tadi duduk.
Gua kan belum dapat ikan barang sebiji, Im.
Mau ditunggu sampai kapan?
lo mancing deh terusin
Kak Cimot.
Ada apa ya?
Mau nyiapin makan siang buat si kecil.
besok kemarin lagi ya yan
Waalaikumsalam, Bu.
Kak.
Udah siap kok.
Terus dapat ikan.
Babe mancing.
Tapi tadi gua kagak bawa alatnya.
Terus gue pinjem nama si Murad.
Apaan ini lu?
Buat bikin meja, kan Surti mau dagang gado-gado.
Kagak, dikasih Kasman.
Sebentar ya.
Sama-sama. Saya mau langsung balik dulu.
Bisa bikin meja.
Kalau cuma meja doang mah.
Kok Mama baru tahu?
Nggak pernah bikin meja.
Mama kagak pengen jualan gado-gado.
Lo beneran minta beliin TV sama laki?
Ya Allah, Tati bakal apaan sih?
Beli TV lagi.
Kan TV mah ada, gede lagi.
Iya, tapi kan kalau di TV emak.
Lah emang kenapa?
Kura-kura dalam perahu.
Tati jadi sebel.
Ya, lo yang pengen dibeliin TV.
Malah marah sama emak.
Juga lo beli TV.
Nah, itu brosur buat apaan?
Ini brosur TV.
Buat gue kasih lihat ke bini gue.
Biar dia tahu kalau TV itu mahal.
Saya ke terminal dulu ya.
Lo harusnya ngerti keadaan laki lo yang cuma tukang ojek.
Kudu nabung berapa hari no si Ojak? Hah?
Bisa sampai berbulan-bulan baru kebeli tuh TV.
Tapi kan Tati minta dibeliinnya TV yang kecil, Mak.
Gak usah yang gede.
Mau gede mau kecil buat laki lo sama mahalnya.
Jadi bini itu jangan gede pasak daripada tiangnya.
Ih, emak apaan sih?
Lapar kamu, Bob?
Bob, ntar habis makan.
Bantuin papa bikin meja.
Buat mama dagang gado-gado.
Tapi kan habis ini.
bobby mau latihan futsal pak
latihan futsal mulu
Ah.
latihan futsal mulu
Mulu.
Saya.
Sekali-sekali kayak kagak latihan.
Eh, ada apaan ini ribut-ribut?

Masa Bobby disuruh buatin Papa bikin meja?
Kan Bobby mau latihan futsal.
Olahraga.
Olahraga tuh bagus buat fisik dia.
Biar badannya kagak bengkak kayak badan lu.
Mau ke mana lu?

mau kemana lo jack
Mau makan.
Mau ngasih lihat bini gue brosur TV tadi.
Lo di sini aja, bengong.
Tapi jangan kelamaan.
Ntar lo kesambet lagi.
Kagak, Be. Din.
Lu ngapa kagak beli aja sih meja?
Apalagi yang bikin elu.
Ndin mau berhemat be.
Kenapa harus beli?
Brosur TV.
Tadi abang udah nanya.
Kalau jadi beli TV baru.
Abang udah kagak bisa lagi ngasih lu duit belanja.
Kagak usah dibeli tuh TV.
Kan TV mah ada.
Kok kayak banyak duit aja?
Bukan ojak, Mak.
Yang mau beli TV.
Eh, Jak, lo dengerin ya.
Kagak semua kepinginan bini lo kudu lo ikutin.
Kudu tegas dong.
Kagak usah diladenin.
Lu juga, Tat?
Kalau minta apa-apa lo lihat dulu kerjaan laki lo nih apaan.
Kalau kayak begini.
Lu artinya kagak nyadar sama kerjaan laki lu.